Bener aja kan kejadian. Dan dia menyakiti.
Syifa lusa ulang tahun.
Dia mau ngerayain ulang tahunnya.
Dan dia berharap aku datang.
Kamu nggak keberatan kan kalau aku ke sana?